Hanya warga sekitar yang ingin mengetahui, juga media-media.
Sampai menunggu di Polda Metro Jaya kemarin malam.
Untuk mengetahui perkembangan terbaru,
Pasca penyanderaan di perumahan kawasan Pondok Indah.
Kita terhubung dengan korespondensi Indonesia.
Ada Arman Helmi di sana.
Selamat pagi, Arman.
Ya Arman, bagaimana dengan suasana di TKP pagi ini setelah
Selamat pagi Daniar dan Yuda.
Ya, bagaimana suasana di TKP pagi ini setelah kemarin sepanjang hari?
Dipenuhi oleh warga dan juga aparat kepolisian?
Baik, Dania dan juga Yuda, saat ini saya berada tepat di depan TKP.
Atau di rumah kediaman dari Asep Sulaiman.
Di Jalan Bukit Hijau 9, Kelurahan Pondok Pinang, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Memang pagi ini belum terlihat ada aktivitas dari warga sekitar.
Maupun dari pemilik rumah.
Dan situasi terkini di tempat ini memang terlihat.
Masih belum terlalu terang, masih juga lengang.
Belum terlihat ada warga yang berlalu lalang.
Ataupun ada warga yang.
Berolahraga ataupun juga jalan pagi karena memang hari Minggu.
Tapi memang juga di sini ada satu mobil dari aparat kepolisian.
Mobil sedan dari aparat kepolisian yang memantau sekaligus berjaga-jaga.
Dan sudah terlihat sudah ada beberapa mobil dari teman-teman dari awak media lain.
Yang juga ingin mengetahui dan mengikuti seperti apakah perkembangan terkini dari TKP.
Dan memang sampai saat ini kami belum mendapatkan keterangan.
Dari aparat kepolisian.
Yang ada di sini mengenai pengembangan pemeriksaan.
Daripada dua orang pelaku yang melakukan penyanderaan terhadap.
Asep Sulaiman, istri dan anak perempuannya.
Karena memang dua orang pelaku sampai saat ini masih berada di Polda Metro Jaya.
Dan menurut informasi yang beredar bahwa katanya salah satu pelaku.
Merupakan salah satu bawahan dari Asep Sulaiman pada saat ia bekerja di PT Exxon Indonesia.
Dan mengenai apa motif ataupun juga modus dibalik drama penyanderaan terhadap Asep Sulaiman dan keluarganya.
Sampai saat ini kami masih menunggu perkembangan dan juga informasi lebih lanjut dari Polda Metro Jaya.
Arman, memang tadi Anda katakan masih ada polisi yang berjaga di sana.
Namun garis polisi di rumah saya lihat sudah tidak dipasang lagi.
Apakah memang pengamanannya agak diturunkan intensitasnya atau masih cukup ketat?
Saya tidak bisa mendengar dengan baik suara dari studio atau dari Dhaniar ataupun juga Yuda.
Mungkin sedikit bisa saya sampaikan.
Sampai saat ini belum ada aparat kepolisian yang datang ataupun juga berjaga-jaga.
Hanya terlihat satu mobil sedan dari aparat kepolisian yang berada tepat di depan rumah.
Dan kami masih menunggu aparat awak media juga masih menunggu perkembangan terkini.
Siapa tahu juga pemilik rumah mungkin terlihat akan kembali ke tempat ini.
Atau mungkin ada olah kejadian atau olah TKP yang akan dilakukan oleh Polda Metro Jaya.
Kami akan menunggu sampai siang nanti di tempat ini, Daniar.
Ya, Arman Helmi, terima kasih atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.